Rinaldi Ayunardi telah menggeluti profesi desainer aksesori sejak 21 tahun lalu.
Ia sering kali dipercaya menangani kalangan selebriti.
Seperti Andin Aisyah, Melly Goeslaw, BCL, dan masih banyak lagi.
Karyanya banyak muncul di sejumlah konser, fashion show, hingga sampul majalah.
Titi DJ. Titi DJ. Di mana dia ngeluarin lagunya Sang Dewi, ya kan, dan konsernya juga, ya itulah Titi. Tak hanya diakui di dalam negeri,
Karya Rinaldi semakin mendunia.
Februari kemarin ia mendesain sepatu boots untuk penyanyi Katy Perry.
Tak lama berselang, kini topengnya dipercaya tampil.
Dalam klip video terbaru Nicki Minaj, No Frauds, pada awal April.
Saat diminta pertama kali mendesain,
Ia tidak pernah menduga kalau topengnya ini ternyata akan dikenakan penyanyi Amerika ini.
Fraud. Juga berterima kasih buat Nicki Minaj juga mau mention namaku.
Di-mention di Instagramnya dia.
Dan paling penting adalah dia mention nama Indonesia.
Kebanggaan banget.
Itu yang membuat saya wow.
Dia juga kayaknya melihat ya Indonesia, dia juga mau apa, bukan.
Mengakui lah, menghargai, Menghargai, mengapresiasi ya.
Dia menulis nama Indonesia.
Nah, emang konsep itu seperti apa sih yang dibikin untuk Nicki Minaj ini?
Materialnya dari apa aja?
Oke, kalau konsep kan.
Memang pada saat itu kan terburu-buru.
Jadi saya sudah tidak memikir jauh-jauh lagi apa yang dalam pemikiran saya.
Apa yang pernah saya kerjakan, saya mengembangkan.
Mengembangkan, siapa tahu itu bisa dipakai.
Namanya kan kalau udah mepet begitu kan.
Aduh, terlalu banyak berpikir juga nanti malah nggak jadi.
Jadi apa saja apa yang ada pikiran saya, tangan saya bergerak untuk coret-coret.
Itu yang saya kerjakan.
Seluruh perhiasan dibuat dengan tangan tanpa bantuan mesin.
Saya pun berkesempatan untuk mencoba salah satu aksesori kepala.
Kali ini, topi dan headpiece dengan konsep yang lebih girly dan bergaya aristokrat.
Kira-kira yang mana yang paling cocok untuk saya?
Ya. Gria Putri, Jakarta.